3 Juli 2023 dilakukan olah TKP lanjutan dengan agenda pembongkaran septic tank.
Di rumah kontrakan yang dijadikan tempat praktik aborsi ilegal di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Polisi kembali menggelar olah tempat kejadian perkara di rumah kontrakan yang digunakan.
Untuk aborsi ilegal di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Pada olah TKP kali ini, polisi membongkar septic tank untuk mencari sejumlah barang bukti.
Pembongkaran septic tank dilakukan mulai pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Pembongkaran dilakukan oleh petugas PPSU Kelurahan Sumur Batu Kemayoran.
Saat ini di belakang saya sedang dilakukan pembongkaran septic tank di rumah kontrakan.
Yang menjadi tempat praktik aborsi ilegal di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Diduga beberapa janin ini dibuang di dalam kloset yang berada di rumah ini.
Dan nantinya akan dicek kembali setelah disedot.
Ke dalam truk sedot WC yang berasal dari Jakarta Timur.
Dan ini dilakukan oleh petugas PPSU Kelurahan Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Ya, nantinya hasil saringan dari penyedotan septic tank ini akan dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Oleh dokter forensik dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Dan nantinya akan dilakukan autopsi untuk mengecek apakah betul janin yang berada dalam septic tank ini.
Adalah janin hasil dari praktik aborsi ilegal.
pembongkaran septic tank ini dilakukan oleh petugas ppsu kelurahan sumur batu kemayoran jakarta pusat

Lapor SKPD DKI Jakarta, serta dua tersangka berinisial SM selaku eksekutor dan NA selaku otak utama dalam kasus ini.
Hari ini kita melakukan pembongkaran untuk menemukan janin-janin yang menurut keterangan dari pelaku.
Dibuang ke dalam sebuah kloset.
Kepada tentunya sampai dengan kepada septic tank, dan mudah-mudahan bisa kita temukan alat bukti baru dari janin-janin yang mereka buang.
Dalam olah TKP hari ini diketahui bahwa praktik aborsi ilegal ini dilakukan dengan alat-alat sederhana.
Mereka menggunakan alat-alat yang boleh dikatakan sangat-sangat sederhana.
Dengan penjepit, kemudian vakum.
Kemudian dirangsang dengan obat dulu supaya mules.
Kemudian baru dicolok dengan apa itu namanya.
Ada alatnya itu.
Nanti dokter yang menjelaskan.
Nah, dari sana keluar tersedot, langsung dibuang ke selokan.
Sebelumnya Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat menggerebek klinik aborsi ilegal ini pada 27 Juni lalu.
Polisi mengamankan 9 orang dalam penggerbekan tersebut.
Terancam pidana pasal 76C junto pasal 80 Undang-Undang Perlindungan Anak dengan hukuman 15 tahun dan denda 3 miliar rupiah.
Reza Siregar, Probokusartoyo, Jakarta.